Ya, Amerika Serikat adalah negara dengan penderita virus corona terbanyak di dunia.
Hampir 336 ribu orang positif corona di Amerika Serikat dengan 9 ribu lebih kematian.
Dan New York adalah negara bagian dengan angka kematian tertinggi di Amerika Serikat.
dengan total kematian empat satu ratus lima puluh sembilan
Untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung melalui sambungan Skype.
Dengan Syamsi Ali, Presiden Nusantara Foundation dan pendiri pesantren Amerika di New York, Amerika Serikat.
Assalamualaikum Pak Syamsi. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, selamat malam waktu Indonesia, selamat pagi waktu Amerika Serikat atau waktu di New York ya Pak ya. Selamat malam. Oke. Selamat malam, ya. Pak Syamsi, kita
Mau nanya terkait dengan kondisi para WNI yang tinggal di New York, Amerika Serikat ini sudah ada laporan, kami harapkan sih sebenarnya tidak ada laporan ya, para WNI ini terkena pandemi dari virus corona. Ya, sampai saat ini yang sudah
Pasti ada dua orang warga kita di kota New York meninggal dunia karena corona.
Yang satu dipastikan corona dan yang lain masih dalam proses pemeriksaan karena meninggal di rumah.
Tapi yang pasti istrinya baru kemarin dulu.
Istrinya juga kena, berarti suaminya meninggal karena corona dan beliau meninggal di rumahnya.
Kemudian ada beberapa teman kita sekarang sekitar puluhan yang sedang ada di rumah sakit.
Maupun di rumah-rumah mereka yang dipastikan memiliki simptom atau ciri-ciri daripada.
Penyakit corona ini.
Apakah itu demam, mereka kehilangan nafsu makan, kemudian batuk-batuk.
Mereka ini kemudian melakukan karantina sendiri di rumah dan ada sebagian yang sudah di rumah sakit.
Jadi ada beberapa warga kita yang kena.
Yang pasti bahwa di Amerika sekarang ini sudah sekitar tiga.
Bahkan yang meninggal dunia hingga pagi ini sudah hampir 10.000, 9.655 dan
Setengah di antaranya itu ada di negara bagian New York.
Jadi memang New York menjadi epicenter daripada corona di Amerika Serikat saat ini.
Pak Syamsi mungkin bisa sedikit bercerita kepada kita terkait dengan kondisi para WNI lagi.
Kalau misalnya kita bicara mengenai kondisi teman-teman WNI.
Untuk penanganan medis sendiri seperti apa?
Dilakukan di beberapa rumah sakit yang ada di New York.
Ya, kebetulan kalau di kota New York ini kebanyakan warga kita tinggal di daerah bagian Queens namanya.
Ada satu rumah sakit yang
Terkenal banyak korban di situ, namanya Rumah Sakit Elmhurst.
Di situlah kemudian ada teman-teman kita, ada juga di beberapa rumah sakit yang lain.
Tapi beberapa yang sakit itu masih melakukan karantina di rumah.
Karena memang rumah sakit sedang kewalahan.
Sedang kewalahan menangani pasien.
Ya, keterbatasan emergency room atau ruang-ruang emergency.
Kemudian dokter juga banyak yang sakit.
Perawat juga banyak yang sakit.
Dan keterbatasan fasilitas yang ada.
Memaksa sebagian warga New York termasuk warga kita untuk.
Kalau misalnya masih bisa ditahan ya tinggal di rumah untuk mengkarantina diri.
Dan mencoba untuk melakukan pengobatan sendiri.
Walaupun obatnya tidak ada.
Hanya berusaha untuk mengkonsumsi vitamin dan lain sebagainya.
Jadi pastinya adalah bahwa memang ada beberapa warga kita yang kena.
Dan karena fasilitas yang sangat terbatas, maka mereka rata-rata masih di rumah.
Dan mereka berusaha untuk melakukan apa saja yang memungkinkan untuk bisa mengobati diri sendiri.
ada informasi terkini
Ada informasi terkait dengan warga yang meninggal.
Ini dimakamkan di mana?
Atau dipulangkan ke Indonesia?
Mereka dimakamkan ke sini.
Karena ketika seseorang meninggal dengan corona,
Maka masyarakat atau komunitas tidak terlibat.
Bahkan perwakilan pemerintah pun tidak bisa terlibat.
Itu ditangani langsung oleh funeral yang ditunjuk oleh rumah sakit yang bersangkutan.
Karena ada proses-proses protokol yang harus diikutin.
Dan karenanya mereka langsung dikuburkan di sini.
Dan tidak ada proses.
Bahkan yang Muslim pun ya kita tidak bisa terlibat untuk melakukan prosesi secara Islam.
Karena itu adalah aturan yang harus diikutin.
Kalau sejauh ini otoritas dari atau bagaimana sebenarnya penanganan dari otoritas pemerintah New York sendiri?
Terkait dengan penekanan dari wabah virus corona yang ada di New York.
Ini kalau misalnya mengingat karena negara bagian ini adalah yang mencatat angka tertinggi ya.
Di seluruh negara bagian Amerika Serikat.
Gubernur Andrew Cuomo sendiri memang kalau misalnya saya lihat dari informasinya.
Kemudian juga tadinya awalnya tampak tidak terlalu menganggap ini sesuatu yang sangat perlu diseriuskan.
Seperti itu ataukah itu memang benar, Pak Syamsi?
Ya, saya kira justru yang lamban bukan pemerintah negara bagian New York ya.
Tapi dalam hal ini pemerintah federal.
Karena memang banyak ya justru.
Karena banyak sekali fasilitas yang seharusnya diberikan oleh pemerintah federal.
Dalam hal ini Presiden Donald Trump.
Tapi kemudian begitu sangat lambang.
Ketika pertama kali merebak wabah ini.
Sudah sampai ke Jerman, sudah sampai ke beberapa negara Eropa.
Donald Trump masih menganggap ini hoax.
Masih menganggap ini adalah permainan Partai Demokrat untuk menekan dirinya dan lain sebagainya.
Dianggap sesuatu yang dipolitisir.
Dan inilah bahayanya ketika sebuah isu ini menjadi isu politik.
Padahal ini sudah menjadi isu kehidupan manusia.
Ini menjadi isu nyawa manusia.
Maka saya kira memang betul kita harus ambil pelajaran bahwa.
jangan sampai isu korupsi
Jangan sampai isu corona ini dijadikan sebagai isu politik.
Kalau seseorang itu kebetulan tidak sealiran politik dengan kita.
Kalau dianggap ini hanya kepentingannya saja.
Ini masalah nyawa manusia.
Dan ini yang terjadi kemudian di Amerika Serikat.
Karena Donald Trump menganggap hoax.
Dan memang Donald Trump anti science.
Karena climate change saja sebagai bukti tidak percaya kepada climate change.
Dan oleh sebab itulah maka kita di New York ini menjadi korban terbesar.
Karena New York tentunya adalah kota yang paling ramai di Amerika Serikat.
Kalau saya sebagai orang orang yang tinggal di New York.
Saya tidak memblame atau tidak menyalahkan Gubernur New York.
Tidak juga wali kota New York.
Tapi justru Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Yang lamban dan menjadikannya sebagai isu politik awalnya.
Pihak yang paling harus bertanggung jawab atas kondisi ini ya, betul Pak Samsi ya.
Pak Syamsi terakhir.
Mungkin Pak Samsi bisa bercerita hari-hari saat.
Terutama saat sudah ditetapkannya status lockdown atas kota New York ini seperti apa?
Terutama untuk para warga negara Indonesia.
Apakah mungkin saling berhubungan pastinya ya?
Saling mengetahui kondisi masing-masing.
Lewat media sosial begitu, Pak?
Ya, sudah pasti.
Ya, kota New York ini kan kita kenal sebagai kota yang tidak pernah tidur ya.
Tapi sekarang ini sementara istirahat.
Jadi kalau kita ke Times Square yang biasanya Harus sleeping ya.
Ya, sepertinya biasanya selama ini seperti apa namanya.
Orang sedang asai gitu ya.
Sekarang ini begitu sangat sepi.
Menunjukkan bahwa Kota New York begitu mentaati apa namanya.
Aturan pemerintah untuk tidak berkeliaran.
Warga Indonesia sendiri mentaati ini.
Selain memang karena harus melakukan itu karena memang sangat berbahaya.
Juga karena sudah dilakukan lockdown.
Ada juga sekarang ini usaha untuk melakukan karantina stay.
Dalam arti kalau Anda di New York tidak boleh ke Connecticut.
Tidak boleh ke negara bagian yang lain.
Jadi justru di beberapa negara bagian, misalnya Rhode Island,
Orang-orang yang datang dari New York itu dicari untuk diusir kembali ke kota New York.
Karena dianggap bahwa New York menjadi epicenter daripada penyakit ini.
Jadi kami ya. Virus ya.
Kami masyarakat Indonesia tetap berkomunikasi.
Alhamdulillah ada media sosial, ada WhatsApp group, macam-macam.
Jadi kita saling mengetahui keadaannya.
Makanya kita ketika ada yang meninggal dunia kemarin.
Ya, langsung kita tahu bahwa ada seorang warga kita yang meninggal dunia.
Dan walaupun kita merasa naif sekali.
Lemah sekali, tidak bisa melakukan apa-apa.
Ya minimal kita menelpon keluarga mereka, memberikan support begitu yang kita lakukan.
Kita harapkan dengan adanya penurunan angka kematian di kota New York ini bisa menjadi ke arah yang lebih baik ya ke depannya.
Terima kasih Pak Syamsi atas informasinya.
Selamat kembali melanjutkan aktivitas Anda.